Warga di Gresik, Jawa Timur terpaksa menggali kuburan pasien COVID-19.
Di tempat pemakaman umum Ngabetan, Kecamatan Cerma,
Pada Selasa sebagai hukuman lantaran tidak mengenakan masker.
Sebenarnya ada 28 pelanggar protokol kesehatan.
Namun, 20 orang bersedia membayar denda Rp150.000.
Sedangkan 8 orang lainnya tidak bisa membayar denda.
Sehingga harus menjalani sanksi sosial.
Pada saat itu ada 22 orang pelanggar.
Maka di dalam sanksi Perbup pasal
8 Undang-Undang Nomor Perbub nomor 22 tahun 2020 itu.
Selain sanksi denda, dilakukan sanksi sosial dan sanksi.
Gara-gara terjaring razia penegakan disiplin protokol kesehatan.
Seorang ibu di Jambi menangis memohon maaf agar tidak dikenakan sanksi.
Lantaran tidak memakai masker.
Namun petugas tetap.
Tegas dan memberikan sanksi bagi pelanggar untuk mengucapkan teks Pancasila.
Pancasila, satu ketuhanan.
Yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Dua.
Tiga, Kesatuan Indonesia.
Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan.
Perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Ironisnya saat razia, banyak pengendara nekat lebih memilih putar arah.
Daripada mematuhi protokol kesehatan.
Puluhan pelanggar pun berhasil ditertibkan.
Selama melaksanakan giat, sebanyak 25 pelanggaran yang kami temukan di lapangan.
Langsung kami data, kami catat nomornya, langsung kami input ke data sistem.
Ada berapa orang, ada satu orang yang kedapatan sudah dua kali melanggar.
Sementara itu terkait larangan penggunaan masker scuba dan buff di dalam Commuter Line.
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19, Wiku Adisasmito mengatakan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masker scuba dan buff kurang efektif dalam menangkal virus corona.
Sebab kedua jenis masker itu berbahan satu lapis, terlalu tipis.
Sehingga memiliki potensi tembus yang lebih besar.
Selain itu, masker scuba memiliki kecenderungan ditarik ke leher, sehingga penggunaannya tidak tepat.
Masker yang baik adalah masker bedah, dan ini biasanya digunakan untuk terutama orang-orang yang sedang sakit.
Atau memiliki gejala dan.
Juga bisa menggunakan masker kain untuk masyarakat yang sehat.
Masker kain yang bagus adalah berbahan cotton dan berlapis 3.
Warga diimbau untuk mengenakan masker bedah atau masker kain yang terdiri dari 3 lapis kain katun.